Indonesia mulai memasuki tahap kedua program vaksinasi COVID-19.
Yang menyasar warga lanjut usia dan pekerja pelayanan publik.
Vaksinasi mulai 17 Februari ini ditargetkan menyasar 38 juta lebih penduduk.
Dan diharapkan rampung pada akhir Juni 2020.
Kendati demikian, tidak sedikit orang dewasa yang mengalami ketakutan berlebihan.
Terhadap jarum suntik atau yang disebut trypanofobia.
Seperti yang terjadi pada sejumlah peserta vaksinasi yang telah dilaksanakan.
Di beberapa daerah di Indonesia.
Sebagian dari mereka ternyata mengalami ketakutan saat berhadapan dengan jarum suntik.
Yaitu sakit yang dirasakan ketika jarum disuntikan ke tubuh.
Meski takut, mau tidak mau mereka tetap menjalani vaksinasi.
Demi dapat membentengi diri dari infeksi COVID-19.
Aku memang takut suntik ya dari kecil.
Terus kemarin itu kan ada di grup Polsek.
Mama saya kan didaftar vaksin.
Nah, itu saya udah gemeteran.
Terus udah nyampe puskesmas.
Kok tambah gemeter saya.
Akhirnya waktu pas waktunya saya disuntik, ya udah saya minta pegangin.
Ternyata memang nggak sakit.
Yang ditakutkan itu jarumnya, Mas.
Soalnya memang dari kecil tidak pernah suntik, Mas.
Tadi sempat dirayu ya, Mas?
Dirayu ya dikeroyok sama teman-teman.
Dipegangi itu, Mas.
Biar tidak kabur.
Trauma sih.
Nggak ada, Mbak.
Cuman ya itu namanya orang takut.
Yang dirasa apa sih, Bu?
Yang dirasa ini ya deg-degan gitu loh, Mbak.
Tapi ternyata pas disuntik ternyata nggak sakit banget gitu.
Menurut Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Amerika Serikat atau CDC,
Ada sekitar 25% orang dewasa yang mengalami trypanophobia.
Hal ini tentu saja dapat menjadi tantangan lain untuk mencapai herd immunity.
Psikolog Sani Budiantini Hermawan mengatakan penyebab fobia terhadap jarum suntik yang dialami setiap orang berbeda-beda.
Meski demikian, umumnya rasa takut tersebut muncul akibat adanya pengalaman buruk saat disuntik yang menyebabkan trauma.
Untuk mengendalikan ketakutan tersebut dapat dibantu oleh faktor eksternal maupun dorongan dari diri sendiri.
Untuk itu sebenarnya setiap orang punya cara masing-masing untuk mengendalikan rasa takut itu sendiri terhadap jarum suntik.
Salah satunya adalah dengan memiliki.
Kesadaran bahwa ya suntik itu adalah memang ada manfaatnya, atau kemudian sebenarnya suntik itu tidak segitu sakit seperti apa yang dipikirkannya.
Dan mungkin juga ketika seseorang ingin disuntik, itu ada pendekatan atau approach tersendiri terhadap orang tersebut dengan cara-cara yang lembut.
Dengan cara-cara yang memang mengikuti proses secara perlahan sehingga orang itu santai atau rileks sebelum disuntik.
Nah, dengan demikian diharapkan orang yang sudah rileks.
Karena ada pendekatan-pendekatan tertentu, maka ia akan mudah atau hilang dari trauma disuntiknya.
Vaksinasi bertujuan membuat sistem kekebalan tubuh mampu mengenali dan dengan cepat melawan bakteri atau virus penyebab infeksi.
Vaksin ini dapat memperkecil kemungkinan terjadinya gejala berat dan komplikasi akibat COVID-19.
Selain upaya dari pemerintah, kerjasama dari masyarakat juga diperlukan untuk menghentikan mata rantai virus corona.
Melalui program vaksinasi bagi setiap penduduk ini, diharapkan kasus positif dan kematian akibat COVID-19 dapat dikendalikan.